Sementara itu Atina, korban gempa dan tsunami Palu, Sulawesi Tengah.
Melahirkan saat sedang mengungsi ke Makassar, Sulawesi Selatan.
Selasa pagi, ia melahirkan anak kembar tiga melalui operasi sesar.
Saat sedang menjalani perawatan di RSUD Kota Makassar.
Atina, warga asal Palu, Sulawesi Tengah,
Melahirkan saat sedang mengungsi ke Makassar, Sulawesi Selatan.
Yang melahirkan anak kembar tiga di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Makassar.
Jalan Perintis Kemerdekaan, Senin malam.
Bayi kembar tiga yang dilahirkan Atina melalui operasi sesar ini.
Satu berjenis kelamin laki-laki, sementara dua lagi perempuan.
Kini ibu dan ketiga bayi kembar masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Makassar.
Selain Atina, tercatat hingga saat ini ada 3 orang korban gempa dan tsunami Palu.
Yang melahirkan di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Makassar.
Ketiganya mendapat perawatan khusus dari pihak rumah sakit.
Ibnu Munsir, Makassar.